Dari Batam, Kepulauan Riau, 6 kapal penangkap ikan berbendera Vietnam dan Thailand.
Ditenggelamkan Direktorat Polair Polda Kepulauan Riau.
Di perairan Pulau Abang, Kecamatan Galang, Batam, Kepri.
Kapal-kapal itu ditangkap dan ditenggelamkan setelah melakukan pencurian ikan.
Di wilayah perairan Kepulauan Riau.
Enam kapal berbendera Vietnam dan Thailand ditangkap karena melakukan pencurian ikan.
Di perairan Indonesia, terutama di wilayah perairan Provinsi Kepulauan Riau.
Pada Kamis petang.
Penenggelaman kapal ikan asing ini dilakukan oleh petugas Ditpol Air Polda Kepri.
Di perairan Pulau Abang, Kecamatan Galang, Ujung Pulau Batan, Provinsi Kepulauan Riau.
Penenggelaman kapal pencuri ikan ini tidak diledakkan namun ditenggelamkan.
Petugas hanya melakukan penenggelaman dengan cara memberi pemberat.
Seperti diisi pasir dan air hingga tenggelam dengan perlahan.
Penenggelaman kali ini merupakan sisa kapal dari penenggelaman 2 minggu sebelumnya.
Yaitu penenggelaman yang dilakukan oleh Satgas.
Dan kami ini sisa kapal dari 9 kapal yang harus kami tenggelamkan.
Yang mana kapal ini merupakan hasil tangkapan dari KKP dan juga Polair.
Yang sudah kasus sudah inkrah sampai dengan pengadilan.
Penenggelaman kapal ikan asing ini dilakukan berdasarkan perintah Menteri Kelautan.
Serta putusan tetap Pengadilan Negeri Batam.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.